Demam Spider-Man yang menghiasi sejumlah bioskop di tanah air.
Rupanya menginspirasi seorang juru masak sebuah hotel di Surabaya.
Untuk membuat replika Spider-Man dari bahan coklat.
Berbagai aneka bentuk dibuat dan menjadi viral di media sosial.
Bagaimana uniknya kue coklat Spiderman ini?
Tokoh Spiderman yang menghiasi sejumlah bioskop akhir-akhir ini.
Ternyata menjadi inspirasi bagi seorang juru masak di sebuah hotel di Surabaya.
Ya, karakter satu ini dituangkan pada 12 item bentuk kue dan coklat.
Yang sama persis dengan tokoh aslinya.
Mulai dari bentuk kepala Spiderman, laba-laba, jaring laba-laba.
Serta berbagai aksesoris, semua dibuat dengan bahan coklat.
Bahan coklat sengaja dipilih karena selain memiliki daya rekat yang baik,
Coklat juga ternyata mudah dikreasi dalam aneka bentuk.
Salah satunya adalah replika kepala Spiderman ini.
Dengan bahan coklat cair, sang juru masak mengkombinasikannya.
Dengan berbagai warna seperti merah, hitam, dan putih khas dari karakter Spider-Man.
Tak hanya karakter Spiderman, replika sebuah gedung pencakar langit.
Juga dibuat untuk menambah kesan hidup aneka kreasinya.
Kita terinspirasi dari film Spider-Man yang lagi booming di bioskop, Mas.
Jadi kita akhirnya buat kue seperti ini.
Bentuknya yang lucu dan mengemaskan membuat kue ini sangat sayang untuk dimakan.
Namun tak perlu buru-buru, hasil kreasi aneka coklat ini pun bisa menjadi bahan viral tersendiri di media sosial.
Karena aku suka coklat, ini aku banget nih, kesukaan aku banget.
Tadinya saya foto-foto aja sih, karena eman banget, sayang banget kalau dimakan langsung.
Jadi kita buat foto dulu.
Bagi Anda penggemar film Spider-Man, sepertinya wajib mencicipi kue dan coklat berbentuk Spider-Man ini.
Bagaimana? Anda tertarik?
Lukman Rozak, Surabaya.